Yang ketiga adalah putusan yang juga diambil pada hari ini dalam sidang paripurna kita.
Adalah putusan untuk menolak perlindungan Bharada E sebagai pemohon terlindung.
Untuk permohonan yang diajukan pada tanggal 13 Juli.
Ini akan disampaikan oleh Pak Edwin penjelasannya. Silakan Pak Edwin.
Bharada E pada 13 Juli 2022 telah mengajukan permohonan ke LPSK atas perkara.
Atau laporan polisi tindak pidana percobaan pembunuhan.
Jadi di awal kasus ini, ya, ketika membuka di awalnya ada 11 Juli 2022 oleh kepolisian, oleh.
Itu ada dua tindak pidana yang dilaporkan.
LP pertama adalah LP pencabulan yang dilaporkan oleh Ibu PC.
Dan LP kedua LPA artinya dilaporkan oleh polisi tentang tindak pidana percobaan pembunuhan.
Nah, ini yang disampaikan.
Permohonan oleh Bharada E pada tanggal 13 Juli terkait dengan LP percobaan pembunuhan.
Sekaligus juga terkait dengan status Bharada E ketika itu menjadi saksi atas dugaan kekerasan seksual kepada Ibu Pc.
Pada hari ini 15 Agustus 2022, sidang Majelis Pimpinan LPSK telah memutuskan menolak.
Permohonan perlindungan yang disampaikan oleh Bharada E.
Adapun penolakan ini didasarkan oleh pertimbangan.
Yang pertimbangan ini sudah termuat dalam pasal 28 ayat 1 Undang-Undang 31 tahun 2014.
Tentang perlindungan saksi korban. Ya.
Dalam pasal ini disebutkan syarat-syarat pengajuan permohonan perlindungan ke LPSK.
Saya bacakan poinnya.
Pertama, tentang sifat penting keterangan.
Pada 13 Juli 2002, Bharada E menyampaikan permohonan perlindungan kepada LPSK di kantor Divisi Propam Mabes Polri.
Pemohon saat itu berstatus sebagai terduga saksi dugaan tindak pidana kekerasan seksual.
Dan terduga saksi korban dugaan tindak pidana percobaan pembunuhan.
Kedua, permohonan dilengkapi dengan persyaratan pendukung berupa laporan polisi.
Tanggal 8 Juli 2002 tentang dugaan tindak pidana.
Kekerasan seksual dan laporan polisi nomor LP garing 368 garing A garing Romawi 7 garing 2002 garing PKT Polres Metro Jakarta Selatan.
Tanggal 8 Juli 2002 tentang dugaan tindak pidana percobaan pembunuhan.
Dengan terduga pelaku almarhum Brigadir Nofriansyah Joshua Hutabarat.
Tiga, terhadap pemohon, LPSK telah melakukan 3 kali wawancara dalam 5 kali pertemuan.
Dan dalam 5 kali pertemuan itu juga ada 3 kali dilakukan asesmen psikologis kepada pemohon.
Pemohon telah menyampaikan keterangan terkait dengan dugaan tindak pidana percobaan pembunuhan.
Namun tidak didapatkan informasi terkait dugaan tindak pidana.
Keterangan yang disampaikan.
Tindak pidana percobaan pembunuhan.
Luka tembak yang dialami oleh.
Gelar perkara oleh.
Pada 12 Agustus 2022.
Dua LP yang disebutkan.
Tadi di awal telah dihentikan.
Karena tidak ditemukan.
Hal tersebut di atas.
Bahwa pemohon mengajukan.
Permohonan dengan itikat.
Karena keterangan yang disampaikan.
Tidak sesuai dengan.
Hasil temuan penyidik.
Tidak memiliki sifat penting.
Romawi 2 tentang tingkat ancaman.
Definisi ancaman tadi sudah dibacakan oleh.
Bu Susi, tidak perlu saya ulangi lagi.
Disampaikan oleh pemohon.
Permohonan 13 Juli ini.
Bahwa ancamannya dimaksud adalah.
Dari pihak keluarga almarhum Joshua.
Ada yang kekhawatiran.
Ada tindakan balas dendam.
Dari pihak yang dirugikan.
Almarhum Brigadir Yosua.
Kondisi dan situasi pemohon.
Yang bersangkutan dalam situasi terancam.
Terkait dengan proses pemeriksaan perkara.
Maupun potensi ancaman.
Terkait pemberian kesaksian.
Dalam proses peradilan pidana.
Tidak ada ancaman yang membahayakan.
Kemudian kami juga melakukan.
Yang sudah dilaksanakan di LPSK.
Pada tanggal 20.
Juli tanggal 1.
Dan tanggal 2 Agustus 2000.
Menyimpulkan kondisi pemohon sebagai berikut.
Pemohon memiliki kompetensi.
Psikologis yang cukup memadai.
Untuk menjalani pemeriksaan.
Dan memberikan keterangan.
Pemohon dinilai kurang memenuhi.
Peristiwa kekerasan seksual.
Serta tempus dan lokus peristiwa.
Karena kualitas memori.
Yang tidak cukup memadai.
Dan tidak ada indikasi kondisi yang
Lazim ditemukan pada korban.
Teridentifikasi tidak memiliki.
Yang memadai sebagai.
Ada terduga korban.